Kita beralih ke informasi lainnya, Menko Maritim dan Investasi memaparkan kontribusi Indonesia bagi kemajuan dunia di hadapan World Economic Forum di Davos, Swiss.
Indonesia membuka kolaborasi dengan pemain global melalui inisiatif pertumbuhan hijau sebagai pendorong pertumbuhan ekonomi.
Di hadapan Forum Ekonomi Dunia 2023 di Davos, Swiss, Menteri Luhut Panjaitan mengatakan Indonesia telah berkontribusi banyak bagi perubahan dunia saat ini.
Dan salah satunya adalah membangun ekonomi hijau yang berdasarkan 5 pilar.
Luhut menyampaikan bagaimana pemain global bisa berpartner dengan Indonesia untuk mendukung pertumbuhan hijau tersebut.
Pertama, Indonesia akan memberikan bunga rendah dalam pembiayaan proyek ekonomi hijau.
Kedua, menyediakan perjanjian offtake untuk produk industri karbon.
Dan ketiga, transfer teknologi bagi pembangunan teknologi terbaru yang rendah karbon.
Partner juga harus terlibat dalam proyek dan juga studi bersama untuk mengidentifikasi peluang baru dekarbonisasi. Indonesia will.
Continue to leverage green growth initiative as the driver. It is the economic growth and welcome collaboration. This is, I think, also now we encourage, for instance, Grab, more with the motorbike, with the taxi EV. Similar also.
To the other. Government give a fully support. Some company maybe want to invest something. As long as benefit Indonesia benefit them, we are not, we love.
To do that. That's, I think, all that I can share to all of you, ladies and gentlemen. Don't hesitate. Indonesia doing very well. We are very proud to be Indonesian, and Indonesia is something. We can contribute a lot to the global today.